Juru bicara BPN Prabowo Sandi, Andre Rosiade, dan juga Wakil Ketua TKN Jokowi Maruf Amin, Abdul Kadir Karding.
Sama-sama menggugah sebuah rekaman video serah terima kader Partai Demokrat Ferdinand Hutahaean.
Di akun media sosial masing-masing semalam.
Dalam video yang berdurasi 30 detik ini memperlihatkan momen serah terima Ferdinand.
Yang merupakan Kepala Divisi Advokasi BPN Prabowo Sandi.
Pada 19 Mei yang lalu, secara pribadi Ferdinand menyatakan berhenti mendukung Prabowo Sandi dalam Pilpres.
Menanggapi postingan kedua politisi ini, dalam cuitannya Ferdinand menegaskan bahwa video yang dibuat itu hanya lelucon semata.
Jadi cuma mampir.
Ini saya Andre Rosiade sebagai tim BPN Pak Prabowo Sandi menyerahkan.
Dan menserah terimakan Bang Ferdinand Hutahaean.
Disaksikan oleh Mas.
Ya, saya terima Bang Ferdinand dengan tangan terbuka, hati yang ikhlas. Semoga kita bisa membangun ke depan. Sah ini, serah terima udah. Dari.
Jokowi ke Jokowi.
saya serah terima udah
Nasional Prabowo Sandi Dhanil Anzar Simanjuntak mengatakan
Silaturahim yang akan dijalin Capres petahana Joko Widodo.
Daniel mengklaim Prabowo selalu menyambut dengan tangan terbuka siapa pun yang ingin membangun silaturahim.
Itu pertemuan saya pikir kalau silaturahim ya silahkan saja.
Tadi saya sebutkan kapan pun.
Jadi kapan pun Pak Jokowi silaturahim ke Kertanegara, silaturahim ke Hambalang.
Jadi selama itu tidak dalam bingkai sekedar.
Kompromi terkait dengan fakta kecurangan.
Atau sekedar membangun persepsi politik.
Itu yang tidak ingin.
Jadi yang kita hindarkan adalah persepsi politik.
Yang kita hindarkan adalah gorengan politik.
Itu yang nggak mau.
Majelis Ulama Indonesia mengimbau calon Presiden Joko Widodo dan juga Prabowo Subianto bertemu.
Untuk mendinginkan suasana pasca terjadinya ketegangan usai pemilu.
MUI juga menyayangkan pemahaman jihad yang salah dari massa yang melakukan demonstrasi dan kerusuhan.
Kami sebagai pimpinan dari Majelis Ulama Indonesia menghimbau kepada seluruh tokoh-tokoh.
Kepada Pak Prabowo, kepada Pak Jokowi akan lebih bagus kalau misalnya bertemu.
Karena sebenarnya Pak Jokowi sudah ingin bertemu ketika quick count itu diumumkan dulu.
Tapi waktu itu belum ada respon.
Mudah-mudahan ini ada segera pertemuan untuk mendinginkan suasana.
Tidak hanya Pak Jokowi dan Pak Prabowo.
Tetapi saya kira seluruh pimpinan nasional ya, para ulama, bahkan Majelis Ulama Indonesia, Nahdlatul Ulama, Muhammadiyah.
Ingin bisa melakukan pertemuan bersama-sama semuanya untuk mendinginkan suasana ini.
Karena memang itu yang diinginkan.
Dan ini adalah bulan Ramadan.
Bulan Ramadan itu adalah bulan untuk bagaimana kita bisa lebih mengendalikan diri.
Ada pihak-pihak yang berniat.
Bahkan salah niat dengan demonstrasi itu ada niatnya jihad.
Itu saya kira justru kita harus benahi pemahamannya.
Ini bukan jihad.
Karena yang dijihati itu polisinya muslim, tentaranya muslim, yang jihad juga muslim.
Justru itu harus kita bangun persaudaraan ya.
Ya, drama politik yang bergerak sangat dinamis mewarnai layar informasi belakangan ini.
Rekapitulasi sudah selesai.
Namun masih ada langkah lanjutan terkait dengan sengketa pemilu yang akan menjadi tugas dari Mahkamah Konstitusi.
Melihat dinamika hari ini, apakah pertarungan panjang kedua kubu masih memiliki babak lanjutan?
Kita akan diskusikan malam hari ini bersama dengan dua narasumber yang sudah hadir di studio.
Di sebelah kiri saya sudah ada Bang Usman Kansong dari TKN Jokowi Maruf.
Bang Usman, selamat malam.
Dan juga sudah ada Bang Andre Rosiade dari BPN Prabowo Sandi.
Bang Andre, selamat malam.
Bang Reinhard, alhamdulillah sehat.
Alhamdulillah, baik. Kita lihat setelah aksi masa tanggal 22 Mei kemarin ya.
Kemudian sudah ada pernyataan pernyataan yang menenangkan baik dari Pak Prabowo, dari Pak Jokowi kepada seluruh masyarakat.
Apakah dari Bang Andre dulu, apakah artinya memang saat ini drama-drama pilpres, Bang
Drama politik ini sudah betul-betul turun, sudah reda tensinya, atau justru sebetulnya tidak?
Masih ada lagi setelah ini mungkin dalam bentuk misalnya kan ketika ada mengajukan ke Mahkamah Konstitusi ya Bang, atau bagaimana?
Pertama ya, dari tanggal 21 siang pada zuhur dan juga 22 sore, Pak Prabowo itu berpidato.
Ada dua hal yang perlu. Yang pertama soal bagaimana komitmen BPN Prabowo Sandi akan menempuh langkah-langkah konstitusional.
Dan itu diterjemahkan dengan cara ya melapor ke Mahkamah Konstitusi maupun ke Bawaslu RI. Itu ya.
Yang kedua, di 21 dan 22 itu.
Pak Prabowo mengimbau kepada pendukungnya untuk melakukan aksi yang damai, konstitusional, tidak anarkis.
Dan berakhlak itu di pidato itu. Saya ingat betul karena saya hadir di situ.
Bahkan di saat malam, tadi malam masih bergejolak itu suasana, Pak Prabowo mengeluarkan video lagi.
Pidato mengajak pendukung untuk pulang saja ke rumah.
Bahkan di pidato tanggal 22 sore itu Pak Prabowo menyebut.
Jangan lawan aparat ya. Kalau kena pukul Anda mengalah saja.
Jadi saya agak kaget itu baca tagar tangkap Prabowo.
Tagar Prabowo dalam kerusuhan ini kadang-kadang Bang Usman teman-temannya terlalu ini.
Terlalu maju ke depan ya untuk menyerang Pak Prabowo, itu satu.
Lalu yang kedua, terus terang dalam kesempatan ini kami ingin mengucapkan bela sungkawa yang sedalam-dalamnya.
Menurut informasi yang didapatkan dari pihak rumah sakit dan juga.
Pernyataan Gubernur DKI Jakarta, Mas Anies, ada 8 orang yang tewas akibat terjadinya bentrok di tanggal 21 kemarin ya, 21, 22.
Itu dan juga ada ratusan orang yang terluka.
Tentu harapan kami sesuai janji Pak Jokowi ya.
Bahwa beliau dalam pidato kemenangannya Bang Usman, nanti beliau akan luruskan saya.
Tentu harapan kita Presiden harus mengucapkan bela sungkawa kepada masyarakat Indonesia, warga negara Indonesia yang tewas akibat bentrok.
Dan juga melihatlah mungkin ratusan orang, ada bantuan dari pemerintah ratusan orang yang terluka.
Tanpa saya bermaksud ingin menghakimi polisi atau apa.
Kita doronglah tim pencari fakta, kan pihak kepolisian ingin mentelusuri nih.
Apakah memang ada.
Pihak ketiga yang memang ingin, apa namanya istilahnya, Bang, memanfaatkan free rider ya.
Ya, yang ingin memanfaatkan sehingga terjadi kerusuhan.
Kan polisi lagi melakukan investigasi. Kita dukung polisi melakukan investigasi itu.
Tapi juga kita dukung agar ya tim pencari fakta soal tewasnya teman-teman yang melakukan aksi ini juga dilakukan.
Sehingga berimbang ya, semua orang bisa terakomodir.
Akomodir dalam arti kata hukum itu bisa ditegakkan.
Jadi tanpa perlu saya, kami ya mengkritisi polisi dan juga masa yang berdemo, kita cari jalan tengahnya.
Bentuklah bersama sama tim investigasi yang melibatkan Polri tentunya, atau polisi yang bikin.
Tapi memang menginvestigasi dua belah pihak. Kenapa ada korban tewas, padahal janjinya tidak ada senjata api.
Tapi di lapangan ada indikasi peluru tajam, selongsong peluru tajam yang ditemukan.
Bagaimanapun juga masyarakat itu meskipun tidak mendukung Pak Jokowi.
Meskipun mungkin berdemonstrasi menolak Pak Jokowi.
Tapi mereka warga negara Indonesia, di mana Presiden Republik Indonesia sampai 20 Oktober 2019 nanti adalah Pak Jokowi.
Lalu yang terakhir, saya terus terang ingin mengkritisi Pak Jokowi.
Tahun reformasi berjalan, baru sekarang kita merasakan adanya kebijakan pemerintah yang membatasi media sosial.
Saya nggak tahu apakah karena memang kita biasa kerjasama dengan pemerintah Tiongkok.
Pemerintah terpengaruh meniru cara-cara pemerintah Tiongkok.
Belum selesai ini Bang. Drama-drama ini belum selesai. Akan ada lagi lanjutan.
Kalau menurut saya, sebentar, jangan sampai pemerintah mengcopy paste juga.
Hobi pemerintah Tiongkok yang suka membatasi media sosial.
Silahkan kerjasama, tapi jangan budaya suka membatasi itu.
Oke, kalau dari Bang Usman, bagaimana kemudian apa yang tadi disampaikan oleh Bang Andre?
Tapi sebetulnya begini, kalau dari versi TKN apakah kemudian ini masih akan berlanjutkah?
Karena satu ada respon.
Kedua ada langkah konstitusional yang akan diambil oleh teman-teman 02.
Bagaimana Pak Gusman?
Ya, pertanyaan Anda sebetulnya kan apakah drama akan berlanjut.
Drama tentu saja akan berlanjut ya.
Dan berlanjut tidak berlanjut terserah Andre sebetulnya.
Kalau dia mengajukan permohonan gugatan ke Mahkamah Konstitusi.
Ya itu drama yang sebetulnya kita inginkan.
Artinya belum selesai ya, belum selesai.
Selesai, ya tunggu besok.
Besok betul tidak?
BPN akan mengajukan permohonan ke Mahkamah Konstitusi.
Nah, drama ini bagus kalau memang berlanjut karena konstitusional.
Ya, nanti kita lihat apakah drama inkonstitusional akan berlanjut juga.
Kita terserah Andre juga.
Drama inkonstitusional itu yang seperti apa?
Ya misalnya seperti 21 dan 22 kemarin.
Itu kan inkonstitusional, ada perlawanan terhadap aparat.
Bakar mobil, menyerang aparat.
Ya itu kan jadinya perbuatan.
Pidana.
Ya kan? Itu yang inkonstitusional.
Makanya kita berharap teman teman Pak Prabowo dan Pak Sandi.
Ketika misalnya sudah menempuh jalur konstitusional.
Tekun saja di situ.
Tekun saja di situ.
Silahkan kalau mau berunjuk rasa.
Tetapi jangan sampai kejadian kemarin.
Oke, jadi TKN sifatnya menunggu saja ini.
Kita menunggu karena dalam nanti di Mahkamah Konstitusi.
Kita akan mengajukan sebagai pihak terkait.
Karena yang digugat adalah KPU.
Kita mengajukan pihak terkait.
Jadi kita nih menunggu drama apa yang akan dimainkan oleh BPN dan Prabowo Sandi.
Bang Andre. Iya, nanti kita akan mengimbangi begitu loh kira-kira.
Bang Andre, satu sisi ada langkah hukum.
Ada langkah konstitusional yang diambil.
Tapi apakah yang tadi sempat disinggung oleh Bang Usman,
Apakah masih ada lagi setelah ini mungkin seruan seruan untuk bergerak?
Masa ke bawah dan lain sebagainya. Apakah itu masih akan dilakukan?
kita harus break terlebih dahulu
Kami akan segera kembali.
Oke, konflik elektoral kemudian diambil.
Menyelesaikannya dipilih oleh BPN Prabowo Sandi melalui jalur konstitusional lewat MK.
Besok ya Bang Andre ya, rencananya akan melaporkan ya.
Tadi yang disinggung oleh Bang Usman.
Iya bahwa mengambil langkah konstitusional.
Itu tentu kita apresiasi semuanya.
Tapi apakah di sisi yang lain tetap akan menyerukan gerakan gerakan massa lagi kah?
Atau bagaimana kemudian setelah ini?
Dari awal ya BPN itu sudah mengambil langkah konstitusional.
Itu kan yang kemarin itu gerakan dari masyarakat yang memang ingin menyampaikan kekecewaan mereka terhadap kecurangan.
Tapi kan ada tokoh tokoh BPN juga di dalamnya.
Tentu ada teman teman yang memang melihat masyarakat hadir.
Mereka juga ingin ikut hadir sebagai masyarakat ya.
Itu silakan tuh hak konstitusi mereka.
Yang penting himbauan Pak Prabowo itu jelas.
Konstitusional, damai, jangan anarkis.
Itu sikap resmi BPN dan Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Dan kami ya sekali lagi akan mengambil langkah konstitusional.
Besok insya Allah kita akan melakukan mengirimkan gugatan ke Mahkamah Konstitusi.
Besok pukul berapa sih, Bang?
Saya belum tahu, yang jelas setelah sholat Jumat ya.
Yang jelas setelah sholat Jumat, mungkin sebelum buka puasa.
Oke, tapi tetap membiarkan tidak kalau kemudian ada masa yang bergerak lagi?
Pak Prabowo kan sudah mengimbau.
Sempat beredar itu bang, ada besok Pak Prabowo Sandi.
Itu hoax. Pak Prabowo sudah menegaskan.
Hentikan aksi, mari pulang.
Kan beliau juga berpidato di depan pendukung beliau di rumah aspirasi di Menteng ya.
Agar ayo kita.
Mundur ke belakang. Kita mengalah tapi bukan untuk menyerah.
Tapi untuk menang.
Nah, menyerah, jadi bukan menyerah, tapi mundur untuk mengatur kemenangan.
Bahkan Pak Prabowo dalam pidato tadi, itu ada pidato tidak pakai teks.
Ya, kelanjutannya itu.
Bapak Pak Prabowo menyampaikan kepada pendukung untuk tidak melawan aparat.
Itu ada loh pidato itu yang tidak diputarkan di sini tuh.
Setelah pidato ini ada.
Lagi pidato tanpa teks ini, itu pidatonya itu.
Pak Prabowo menyampaikan jangan melawan aparat.
Kalau dipukul ada kesalahpahaman kita mengalah saja.
Itu jelas loh, super damai loh pernyataan Pak Prabowo.
Yang kita lihat sama sekali berbeda dengan pidato Pak Jokowi yang bilang akan menindak kerusuhan.
Bahkan tidak, seakan-akan lupa pidato beliau waktu di Johar Baru dengan pidato beliau di istana.
Ada yang meninggal, beliau tidak sebut sama sekali.
Yang luka beliau tidak lupa.
Itu warga negara Indonesia yang kebetulan Pak Jokowi presidennya.
Jadi gitu, intinya apa?
Kita tidak main drama-dramaan.
Fokus kita hanya melaporkan ke Bawaslu dan ke MK.
Kita nggak main drama.
Bahwa kemudian ada gerakan massa lagi itu akan tidak ada, bisa dijamin tidak sih Bang Andre?
Ya tentu kita tidak bisa menjamin.
Itu kan tergantung masyarakat.
Rakyat yang mau.
Yang jelas Pak Prabowo sudah menghimbau.
Yang mau ikut sama saya sudah.
Kita ambil langkah konstitusional.
Sudah jelas Iya, baik.
Lagi kurangnya pidato Pak Prabowo.
Beda loh dengan pidato Pak.
bagaimana dengan pidato pak jokowi
Tidak, malah membatasi media sosial iya.
bang usman ada yang kurang tidak dari pidato pak prabowo
Kan sudah menyerukan kepada seluruh pendukungnya untuk mundur, tidak melawan hal-hal yang sifatnya melawan hukum.
Saya kira akan bagus kalau.
Jadi pidato Pak Prabowo semalam itu kan post factum.
Artinya setelah ada kejadian.
Yang Anda tanyakan kan apakah akan ada upaya pencegahan.
Nanti kan begitu kan.
Nah, karena itu kita berharap nanti ketika proses di MK mulai berjalan, Pak Prabowo pidato.
Jangan ada gerakan inkonstitusional misalnya.
Itu akan bagus sebetulnya.
Kalau yang kemarin itu kan post factum.
Setelah rusuh.
Baru ada pidato itu.
Orang kemudian banyak yang mengharapkan, bahkan meminta, menyuruh.
Ayo dong Pak Prabowo ikut bertanggung jawab juga, redakan massa.
Baru kemudian Pak Prabowo sore hari di tanggal 21.
Ketika sudah berlangsung cukup panjang.
Ketika sudah jatuh korban.
Dan ketika orang-orang sudah menyuruh.
Yang kita harapkan drama inkonstitusional tidak terjadi Pak Prabowo pidato sebelum.
Kita bisa membuktikan dua hal di situ, apakah masih diikuti atau tidak kan begitu.
Ketika ini sudah dibawa ke MK?
Ya, kalau karena sudah dibawa ke MK itu, maka mestinya Pak Prabowo pidato.
Jangan ada gerakan inkonstitusional.
Tidak perlu demo yang anarkis, misalnya seperti itu.
Paham ya maksud saya kan gitu kan.
Jangan kayak kemarin post factum.
Seperti itu.
Maunya akan bagus kalau seperti itu.
Apalagi kalau tekun terus.
Siapkan saja argumentasi.
Karena berat loh nanti di MK itu.
Ada dua hal yang harus dibuktikan.
Secara kuantitatif maupun secara kualitatif.
Jadi untuk mengubah keputusan.
maksud saya mengubah keputusan mk
Maksud saya mengubah hasil pemilu.
Itu yang dipengaruhi adalah MK-nya.
Pengaruhi lewat apa? Argumentasi.
Siapkan BPN sebanyak banyak argumentasi.
Ya, tidak usah misalnya melakukan gerakan-gerakan.
Tadi menekan lewat jalan begitu.
Oke, tapi dari tkn artinya sudah siap ya bang?
Dengan sebagai pihak terkait sudah siap.
Ketika BPN membawa ini ke dalam Mahkamah Konstitusi.
Kan begini ya, kalau aturan hukumnya.
Siapa yang mengajukan permohonan?
Dia yang harus membuktikan.
Kami nanti lihat seperti apa.
Kita dalam posisi menunggu.
Dia harus membuktikan.
Bukan kami yang membuktikan.
Bukan kami yang membuktikan bahwa tidak ada kecurangan.
Tapi mereka yang harus membuktikan ada kecurangan.
Ada kesalahan itu, begitu loh.
Jadi kita lihat saja.
Kita dalam posisi pihak terkait.
Ini pun kita akan mengajukan permohonan begitu.
Pihak terkait artinya akan lebih slow.
Lebih santai begitu atau gimana?
Tidak seperti misalnya KPU.
Aktor utama kan begitu.
Tapi kita bisa ajukan argumen juga.
ketika kita mengajukan argumen
Oh, pada posisi ini.
Pada posisi ini kita harus mendukung.
Mendukung dengan data-data.
Karena kita juga punya real count sendiri begitu kan.
Yang saya kira cukup akurat dengan hasil KPU.
Bedanya begitu kan.
Kemenangan kita sama dengan kemenangan yang diumumkan oleh kpu.
Dan juga oleh quick count begitu.
Jadi kita siapkan.
Kita dalam posisi pasang kuda-kuda begitu loh.
Karena bukan kami aktornya begitu loh.
Kita dalam posisi pihak terkait. Itu.
Bang Andre, ketika kemudian membawa ini ke dalam Mahkamah Konstitusi,
Artinya sudah siap ya?
Dengan segala bukti.
Data-data itu sudah siap.
Semua akan dibawa besok.
Insya Allah besok kita akan ajukan gugatan.
Materi gugatan yang kita sampaikan.
Tentu kalau kita tidak siap.
Kenapa kita harus ke Mahkamah Konstitusi?
Tapi saya juga ingin mengajak Pak Jokowi ini.
Rakyat Indonesia menunggu sikap negarawan Pak Jokowi.
Untuk apa lagi?
Untuk menyampaikan bela sungkawa.
Apa sulitnya sih mengucapkan bela sungkawa kepada warga negara Republik Indonesia?
Kita menunggu ini.
sekali lagi kita menunggu
Dan kita berharap media juga mendorong.
Ya, rekonsiliasi itu pasti.
Itu pasti ya bang ya?
Saya pasti dong.
Hanya waktu saja berarti?
Secara pribadi beliau tidak ada masalah.
Bahkan secara sejarah.
Pak Prabowo lah yang membawa Pak Jokowi dari Solo ke Jakarta.
Di saat Bu Mega tidak mau mendukung Pak Jokowi.
Pak Prabowo yang lobby Bu Mega.
Bahkan Pak Prabowo yang mengeluarkan.
Uang untuk memodali jadi gubernur DKI.
Hubungannya sudah baik.
Bahkan Pak Jokowi menurut saya.
Kapan kita ketemu?
AHY aja bisa ditelepon.
Kenapa Pak Prabowo enggak?
Bang Andre, kenapa sih kemudian?
Jadi kalau mau rekonsiliasi.
Jangan Pak Prabowo ini diobok ojok-ojok.
Pak Jokowi tinggal telepon.
Orang yang membawa beliau dari Solo ke Jakarta.
Kapan kita ketemu?
Bisa di istana.
Sederhana itu tanpa perlu mengutus pihak ketiga.
Mereka berteman baik.
Bersahabat baik katanya.
Jadi jangan hanya Pak Prabowo.
Yang kedua tolong.
Sekali lagi saya menghimbau Pak Jokowi.
Ditunggu pidato beliau.
Soal tewasnya 8 warga Republik Indonesia.
Kenapa itu menjadi sangat penting?
Dan Anda terus mendesak.
bahwa pak jokowi harus menyampaikan bela sungkawa
terkait peristiwa kemarin
ada warga kita yang
Warga kita.
Baru pidato sehari lupa.
Saya tidak ingin menyalahkan polisi ya.
Saya ingin berlaku objektif di sini ya.
Kalau memang polisi menemukan ada bukti.
Silakan polisi tangkap.
Proses hukum itu.
Yang ingin merusak.
Kita juga harus fair.
Contoh kasus anak Rehan.
Ini saya dapat informasi dari Bang Fadlizon.
Bang Fadli sebagai wakil ketua DPR RI, beliau datang bang ke Petamburan.
Beliau mendapatkan informasi dari orang tua korban dan juga teman-teman korban.
Ini ada korban namanya Rehan.
Saya bilang satu aja karena ya.
Rehan ini lagi duduk di gang.
Berdua dengan berdua teman jam 2-an.
Jam 1 masih ketemu ibunya di gang.
Dia jalan keluar rumah gang.
Lagi duduk, Bang.
Dia nggak ikut demo.
Nggak ikut kerusuhan.
Umur 15 tahun.
Jangan lihat ini apakah ini pendukung Pak Prabowo atau ini pendukung Pak Jokowi.
Beliau sebagai Presiden Republik Indonesia.
Kepala pemerintahan dan kepala negara.
Ucapkan bela sungkawa.
Rangkul seluruh pihak.
Karena beliau Presiden Republik Indonesia.
Sebenarnya bagaimana sikap presiden?
Sikap presiden ya.
Mungkin bisa diperjelas lagi setelah aksi kemarin 22 Mei.
Ya, sikap presiden kan sudah disampaikan di pidato di Bogor.
Bahwa saya membuka diri untuk siapa pun yang akan bekerja sama.
Membangun bangsa demi kemajuan Indonesia.
Sesuai dengan tagline 01 kan.
Indonesia maju kan begitu kan.
Nah, kemudian yang kedua.
Tetapi tidak ada kompromi dengan perusuh.
Memang perusuh juga masyarakat Indonesia.
Tapi masa mau didiamkan?
Masa.
Pelanggaran hukum mau dibiarkan.
Pelanggaran pidana mau dibiarkan.
Bakar mobil dibiarkan.
Menyerang polisi dibiarkan.
Maka kemudian harus membiarkan itu.
Justru aparat keamanan dari awal sudah mengingatkan.
Sudah mengingatkan adanya potensi pihak ketiga.
Sudah mengingatkan adanya kemungkinan pihak luar menembak misalnya.
Kan yang selalu bilang.
Itu kan Pak Permadi.
Biasa itu kalau ada korban.
Revolusi itu biasa kalau ada korban.
Ya, bukan kita loh.
Dia yang bilang begitu di videonya.
Yang kemudian itu mau diperiksa oleh polisi.
Dan kemudian yang kedua.
Polisi kan sedang menginvestigasi.
Apakah mereka mati karena
Memang ada diakui satu karena peluru tajam.
Tetapi yang lain itu belum tahu kita.
Karena itu ada investigasi.
Sabar deh, kita tunggu investigasi polisi.
Jadi itu sebetulnya.
Persoalannya kan bukan di situ.
Dialog kita mau apa setelah ini kita?
Kan seperti itu kan.
Kalau dari TKN mau apa sebetulnya setelah
Kita jauh-jauh hari.
Kita mengatakan kalau ada kecurangan kah?
Mari kita bawa ke jalur konstitusional.
Dan itu akan diambil besok.
Tidak ada TSM.
Itu relawan IT.
Tapi katanya BPN mau melengkapinya.
Kapan lagi orang sudah mau dibawa ke MK?
Kan begitu misalnya.
Udah mau ke MK.
Udahlah konsentrasi di MK aja deh.
Kita tahan dulu.
Kita akan lanjutkan nanti bagaimana tadi yang Bang Andri sempat singgung.
Siapa menghubungi siapa?
Keduanya kita tahu bahwa pasti berteman.
Tapi bagaimana untuk mencapai titik temu itu?
Itu kan yang saat ini ditunggu oleh masyarakat.
Setelah aksi kemarin 22 Mei pecah.
Kita akan bahas nanti.
Kita akan segera kembali.
Oke, kita sampai tadi pembahasan soal kapan kemudian kedua tokoh ini antara Pak Jokowi dan Pak Prabowo ini bisa bertemu.
Sampai kemudian bisa menenangkan semua situasi.
Karena ini mungkin yang juga menjadi harapan dari banyak orang.
Ini adalah bulan Ramadan.
Biasanya penuh dengan silaturahmi di bulan-bulan seperti ini.
Apakah itu kemudian dapat terjadi?
Bang Andre, sebetulnya bagaimana sih?
Apakah ini siapa yang menunggu?
Apakah saling menunggu?
Apakah memang tidak ada yang berkomunikasi di luar?
Atau bagaimana menurut Bang Andre?
Saya rasa sederhana ya.
Beliau sebagai berdua kan sahabat.
Tinggal kalau menurut saya nih.
Pendapat pribadi saya.
Pak Jokowi sebagai Presiden Republik Indonesia tinggal telepon Pak Prabowo.
Kita ketemuan yuk.
Apakah Pak Jokowi mengundang Pak Prabowo ke istana?
Atau Pak Jokowi sebagai yang ingin datang ke Hambalang atau ke Kertanegara itu.
Tidak cukup lewat perantara, tidak cukup itu?
Saya rasa tidak perlu perantara.
Mereka ini berteman lama.
Kalau orang berteman bersahabat.
Saya nggak perlu via-via orang dong ketemu Bang Usman. Langsung aja.
Pak Jokowi juga bisa melakukan itu ke Pak Prabowo.
Beliau kan presiden.
Kenapa Pak Prabowo?
Tanpa perlu ada perantara.
Orang lain yang disuruh bertemu dulu.
Saya rasakan kalau untuk silaturahim.
Ya, itu bisa dilakukan.
Silahkan saja Bang Usman.
Nanti bisikin Pak Jokowi.
Dan Pak Prabowo akan terbuka tentunya.
Kan tadi Daniel udah sampaikan di.
Kita terbuka siap bertemu dengan Pak Jokowi.
Silahkan Pak Jokowi telepon Pak Prabowo.
Kalau Pak Prabowo diharapkan.
Pak Prabowo lagi gugat ke MK.
Tapi kalau Pak Jokowi kan dia presiden Republik Indonesia statusnya.
Dia bisa menelpon warga negara Republik Indonesia.
Dalam posisi ketika Pak Prabowo membawa ini ke MK.
Apakah itu bisa menjadikan dasar bahwa sebaiknya Pak Jokowi duluan yang menghubungi?
Atau kemudian memang dari TKN, dari Pak Jokowi sudah berupaya sebetulnya untuk bisa berkomunikasi dengan
Pak Jokowi sejak dalam debat bahkan sudah mengatakan ya.
Bahwa hubungan keduanya baik.
Tidak pernah putus begitu.
Lalu diamplifikasi di pelataran.
Sudah mengutus utusan untuk bertemu.
Kemudian ditambah kemarin membuka diri begitu kan, membuka diri.
Dan kalau kita lihat konteks semua itu adalah konteks rivalitas di dalam pemilu.
Dalam pilpres konteksnya.
Jadi bukan konteks pilpres, bukan konteks presiden dengan rakyatnya.
Nah sama, karena itu Andre juga mengatakan kan.
Tidak bisa Pak Prabowo yang menelpon Pak Jokowi dulu.
Karena dalam proses gugatan ke Mahkamah Konstitusi kan begitu kan?
Jadi Andri juga sudah membenarkan bahwa konteksnya adalah bukan presiden dengan rakyat.
Dengan warga negara.
Dalam konteks rival itu juga artinya Pak Jokowi tidak bisa kemudian.
Kan Pak Jokowi sudah melalui.
Saya kira kan persoalan teknis itu.
Persoalan teknis utusan dan lain-lain.
Kalau memang berbesar hati ya.
Dikompromikan saja lah begitu.
Ini kan yang penting rekonsiliasinya kan terjadi ya.
Yang penting rekonsiliasi terjadi.
Pak Jokowi sudah menyatakan secara pribadi.
Dia sendiri yang mengatakan, bukan.
Atau kalau Pak Prabowo.
Itu bukan Daniel gitu loh.
Ya, bukan Daniel.
Daniel tadi ada syaratnya.
Nanti takut digoreng.
Takut direbus lah barangkali gitu kan.
Ini Pak Jokowi sendiri mengatakan.
Saya sudah mengirim utusan ingin bertemu.
Saya membuka diri.
Itu terbuka dinyatakan.
Pak Jokowi kepada seluruh orang yang menonton TV pada waktu itu.
Itu kan sebetulnya sudah mengajak.
Terbuka dia mengajak itu.
Dia dari mulutnya langsung.
Bukan dari jurubicara.
Kurang apa lagi begitu loh.
Telepon itu kan teknis.
Tapi sudah dinyatakan lewat media juga.
Telpon juga media.
telepon juga media
Jadi apalagi yang kurang?
Kan kita tinggal nunggu.
Katanya habis Lebaran nanti oke.
Katanya habis MK oke juga begitu.
Yang jelas Pak Jokowi apa perlu telepon lagi?
Sudah menyatakan secara terbuka.
Ya kan sekarang tinggal Pak Prabowo nya seperti apa.
Mau membuka diri juga.
Saya juga ingat Bang Andre bilang habis Lebaran.
Habis lebaran itu konsepnya bagaimana?
Kalau menurut saya ya.
Kalau Bang.
Ini kan Pak Jokowi ini kandidat ya.
Tapi Bang Usman jangan lupa.
Ini kandidat calon presiden yang tidak pernah cuti.
Jadi nggak pernah cuti loh Pak Jokowi.
jadi maksudnya apa
Jadi arti kata bahwa jabatan Presiden Republik Indonesia itu melekat.
Meskipun masa kampanye terhadap Pak Jokowi.
Jadi Pak Jokowi bisa saja sebenarnya kalau Pak Jokowi mau menelpon Pak Prabowo.
Tanpa perlu ya menyuruh pihak ketiga untuk menghubungi Pak Prabowo.
Ini saya buka ruang.
Kalau mau ketemu seperti ini.
Terserah Pak Jokowi mau jalankan atau tidak.
Rekonsiliasi setelah proses selesai.
Setelah Lebaran itu maksud saya kan proses semuanya selesai.
Kan kalaupun gugatan selesai itu kan tanggal 27.
Jadi Lebaran itu tanggal 6.
Ya pas lah setelah Lebaran.
Jadi intinya apa?
Intinya saya rasa kita jelas.
Pak Prabowo dan BPN menegaskan bahwa.
Kami akan mengambil jalan konstitusi.
Itu sudah kami lakukan.
Besok kami lapor ke MK, insya Allah.
Lalu yang kedua, Pak Prabowo sudah mengimbau.
Seluruh pendukungnya menahan diri.
Tidak melakukan langkah langkah untuk apa namanya.
Untuk melakukan langkah langkah yang inskonstitusional.
Lalu untuk pihak kepolisian silahkan saja.
Untuk mengusut kasus ini.
Kalau memang ada dalang silahkan dibuka ke publik.
Kami juga menghimbau.
Terhadap korban yang meninggal.
Tolong diusut tuntas juga.
Kenapa korban yang warga negara Indonesia ini.
Itu saja intinya.
Saya tidak ingin menyalahkan siapa apa.
Kita ingin mencari solusi yang terbaik.
Bagi bangsa dan negara ini.
Tanpa memperkeruh suasana.
Nah, untuk tidak memperkeruh itu kan artinya.
Tentu masyarakat saat ini kita menunggu sekali.
Ada paling tidak pertemuan.
nah kalau dalam bayangan bang andre
Setelah Lebaran itu bagaimana?
Konsepnya seperti apa?
Atau setelah.
Menurut saya sih.
Bisa ketemu sebelum Lebaran.
Kalau Pak Jokowi.
Mau menelpon Pak Prabowo.
Catatannya itu dulu berarti.
Kalau Pak Jokowi menelpon Pak Prabowo.
Itu syarat mutlak atau gimana?
Itu kan sederhana.
Nggak ada masalah.
Jadi Pak Jokowi ini.
Berteman baik dengan Pak Prabowo.
Saya bilang sejarahnya panjang.
Diajak ke Jakarta.
Jadi gubernur DKI.
Pak Prabowo yang membujuk Bu Mega.
Supaya Bu Mega mau dukung Pak Jokowi.
Pak Prabowo ikut serta memodali.
Pertarungan Pak Jokowi.
jadi gubernur dki
Hubungannya udah sangat.
Atau memang karena.
Bro banget gitu ya.
Bro banget itu.
Apa susahnya Pak Jokowi?
Pak Jokowi ini presiden.
Nanti saya akan ke Bang Usman juga. Sampai 20 Oktober.

Apakah memang artinya saat ini
Biarkan Pak Prabowo dan dua.
Fokus dulu di MK.
Itu dulu mungkin maksudnya ya.
Kalau Pak Jokowi tidak mau menelpon.
Biarkanlah fokus kami dulu di.
Yang penting langkah kami konstitusional.
Bang Usman, fokusnya 01.
Itu artinya sekarang apa?
Sudah jelas tadi dikatakan.
Kita berproses dulu.
Ini juga untuk bicara terkait dengan.
Dan juga pertemuan keduanya.
Tentu saja juga.
Ke Mahkamah Konstitusi.
Menjadi pihak terkait.
Kalau dalam konteks itu.
Pekerjaan-pekerjaan lain yang.
Kita coba selesaikan.
Atau apa pun namanya itu.
Sudah dilakukan Pak Jokowi.
Dengan Pak AHY.
Dengan Pak Zul.
Dengan tokoh-tokoh lain.
itu juga kita
Prabowo gitu ya.
Jadi saya kira itulah.
Dan buktinya juga kan.
Dari pernyataan di televisi.
Oleh teman-teman BPN.
Oh, nanti habis Lebaran.
Sebetulnya begitu kan.
Nah, jadi saya kira.
Saya berharap sekali.
Pak Prabowo dan Pak Sandi.
Kita tidak berharap.
Artinya boleh ya saya gitu dan rakyat ini kita.
Kita masih punya harapan.
Kedua tokoh ini.
Bang Usman dulu.
Ke depan akan seperti itu.
Kita semua tahu.
Kalau Andre selalu mengatakan.
Hadir pada saat.
Pelantikan Pak Jokowi.
Saya kira nanti juga.
Pak Prabowo akan hadir juga.
Memberi selamat kepada.
Contoh yang baik.
Oleh Pak Prabowo. Oke, Bang Andre. Oke, kalau Bang Andre gimana?
Masih bisa.
Kita punya harapan itu ya.
Kami rakyat ini.
Masih punya harapan untuk itu ya?
Dan seluruh rakyat Indonesia.
Saya sebagai pendukung.
Bahwa beliau seorang patriot.
Dan seorang negarawan ya.
Di atas kepentingan pribadi beliau.
Sudah pernah mengorbankan.
Mari biarkan proses politik ini selesai ya.
Kami mengalami kecurangan yang kami alami.
Kami laporkan secara konstitusional.
Harapan kami tentu.
MK bisa menerima.
Biarkan proses ini selesai.
Setelah proses selesai.
Pertemuan itu pasti akan terjadi.
Oke, jadi a matter of time aja sebenarnya. Kecuali
Ini usulan saya pribadi.
Ya, pokoknya kita titip.
Boleh abang kaji, Bang.
Silahkan dikaji juga abang-abang sekalian.
Dari semuanya bahwa.
Titip pesan kepada kedua ini.
Agar bisa membuat suasana semakin lagi.
Kita tidak ingin lagi ada gaduh-gaduh ke depan setelah ini.
terima kasih banyak mbak andre
terima kasih banyak
Usman, terima kasih banyak sudah hadir di.
CNN Indonesia malam hari ini.
Kami akan segera kembali.
Dengan informasi lain.
tetaplah bersama kami
terima kasih banyak